Calon tetap pemilu mendatang, kedua caleg itu dicoret karena masih terdaftar sebagai pengurus partai politik.
Komisioner KPU Ilham Saputra mengatakan mereka mencoret karena tidak mengundurkan diri dari parpol.
Mereka adalah Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang dari daerah pemilihan Kalimantan Barat.
Dan Victor Juventus dari daerah pemilihan Papua Barat.
Ilham menambahkan nama-nama tersebut dicoret karena tidak kunjung memberikan bukti pengunduran diri dari partai politik.
Sampai batas waktu yang ditetapkan KPU yaitu 19 September.
Sebelumnya MK telah mengeluarkan putusan larangan pengurus parpol menjadi calon anggota DPD pada Juli yang lalu.
KPU mencoret dua calon legislatif DPD dari Partai Hanura, keduanya dicoret karena masih terdaftar sebagai pengurus parpol.
Mereka adalah Ketua Umum Partai Hanura.
Usman Sabtaodang dari Kalimantan Barat dan Victor Juventus dari Dapil Papua.
Sementara itu Usman Sabtaodang mengaku telah melakukan proses gugatan ke Bawaslu terkait pencoretan namanya.
Digugat. Digugatnya ke mana sih, Pak? Ke Bawaslu atau? Digugat Bawaslu. Oh, ke Bawaslu. Nah,
Kapan Pak melakukan gugatan itu, Pak?
Sudah diterima Bawaslu.
Bawaslu terima dan uji materi juga udah diterima dan dinyatakan.
Untuk dipersoalkan. Berarti Pak Ustadz tetap mengajukan. Memenuhi.
Tetap mencalonkan diri sebagai caleg DPD, Pak. Saya mau DPD ke mau DPR.

Ya kan? Di Hanura kan juga ada yang nggak dicoret ya soal apa DP caleg yang korupsi itu.
Ya itu kan begini.
Kita patuh hukum nggak sih?
Pak Oso kamera, Pak Oso.
Kita patuh hukum nggak?
Patuh hukum harus berdasarkan hukum yang telah diputuskan oleh keputusan hukum.
Sesuai dengan Undang-Undang Dasar.